Saudara, kita ke informasi selanjutnya. Kalah di Mahkamah Konstitusi, PDI Perjuangan kini berjuang di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Menggugat penetapan Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden.
PDIP berharap hakim bisa memberi putusan adanya faktor kekuasaan dalam penetapan Komisi Pemilihan Umum.
Di Pengadilan Tata Usaha Negara, Majelis Hakim memeriksa gugatan PDI Perjuangan terhadap Komisi Pemilihan Umum atau KPU.
Yang menetapkan Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden pasangan Prabowo Subianto.
Upaya hukum ini dilakukan PDI Perjuangan pasca gugatan Capres-Cawapresnya Ganjar Pranowo Mahfud MD kalah di Mahkamah Konstitusi.
MK menolak seluruh petitum Ganjar Mahfud dan
Anies Baswedan Muhaimin Iskandar pada 22 April lalu.
Pada sidang perdana Kamis kemarin, penggugat diwakili tim hukum PDI Perjuangan yang diketuai Gayus Lumbun.
Langkah yang ditempuh PDIP saat itu untuk membuktikan adanya indikasi kecurangan selama proses pemilu 2000.
Mulai dari penetapan Gibran sebagai calon wakil presiden.
Tidak ada putusan lain yang bisa membatalkan putusan MK yang final and binding.
Artinya itu sudah berakhir di situ dan berlaku untuk semua pihak yang ada di negara ini.
Kemungkinan besar yang kami harapkan adalah apakah gugatan kami itu sudah betul.
Di dismissal disebut layak, artinya dapat dipahami.
On rem atau overhead oleh KPU dan jajarannya.
Kalau itu dipastikan juga tidak akan membatalkan MK.
Sudah disebutkan dia final, kami menghormati juga.
Namun esensi dari putusan itulah yang kita harapkan.
Kalau ditemukan onrechtmatig overtreding oleh KPU, maka rakyat jadi wakili di Senayan.
Di legislatif yaitu MPR, wadahnya seluruh rakyat yang mempunyai keabsahan berpendapat itu ada di sana.
Nah, dia akan memikirkan apakah sebuah produk yang diawali dengan melanggar hukum itu bisa dilaksanakan.
Pengalaman saya dua periode saya di DPR di Komisi.
Hukum dan memimpin beberapa pansus.
Tentu pansus ini punya hak untuk memanggil, melakukan penyidikan, penyelidikan atas tindakan pemerintah.
Itu undang-undang konstitusi bahkan itu menjamin.
Ditemukan apa nanti oleh wakil rakyat di situ?
Muaranya tetap ke MPR.
Ini adalah upaya hukum kedua PDI Perjuangan.
Menggugat hasil Pilpres lewat proses yang dinilai tidak wajar.
KPU pada 24 April lalu telah menetapkan Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka,
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.